Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Meninjau proyek normalisasi Kali Ciliwung pada Rabu pagi tadi.
Kunjungan Ahok ini bertujuan melihat secara langsung.
Bagaimana perkembangan proyek tersebut?
Apakah berjalan sesuai dengan target pemerintah?
Bersama jajaran pejabat pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan Direktorat Jenderal Sumber Daya Air.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Ahok menyusuri aliran Sungai Ciliwung.
Mulai jembatan Gedong di Jalan TB Simatupang.
Hingga pintu air Manggarai.
Selama perjalanan, tampak tampilan Sungai Ciliwung mulai berubah.
Sampah tidak lagi mendominasi sungai.
Namun sejumlah bangunan penghuni bantaran kali.
Masih tetap terlihat.
Dimulai pada 2013, proyek normalisasi Sungai Ciliwung.
Baru berjalan 47% dari 19 km yang dikerjakan.
Menurut Ahok, hal ini terjadi karena adanya aksi.
Menentang proyek normalisasi Ciliwung.
Satu generasi akan datang nasibnya berubah.
Kita juga lihat sepanjang jalan.
Di mana aktivis kemanusiaan?
Kalian lihat toh?
Apakah manusiawi membiarkan warga DKI, rakyat kita tinggal seperti ini?
Kamu bandingkan dengan apartemen yang Jatinegara.
Jadi kenapa nggak ada yang protes?
Kenapa ada yang pengen warga DKI tetap tinggal di dalam ketidakmanusiawian?
Makanya saya lawan urusan begituan.
Nggak usah munafik jadi orang gitu loh.
Upaya normalisasi ini dilakukan untuk melindungi 9 wilayah ibu kota.
Dari bencana banjir, sekaligus untuk memenuhi ketersediaan air bersih.
Bagi warga Jakarta.
Saat ini pemasangan sheet pile sedang dilakukan di bantaran Kali Ciliwung.
Sepanjang 2 kilometer.
Ruli Kurniawan, Jakarta.